Nah, sebaiknya ketika berolahraga menggunakan masker jenis apa ya?
Agar bisa olahraga tetap nyaman dan nyaman apalagi di luar rumah karena kita selalu wajib menggunakan masker.
Kita sudah tersambung dengan dokter spesialis kedokteran olahraga, ada Dr. Andi Kurniawan.
Halo dokter, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Dea.
Dok, tadi sudah dengar ya, tadi ada testimoni, ada wawancara warga yang mengeluhkan bahwa ketika berolahraga menggunakan masker.
Ini sesak dan tidak senyaman jika tidak menggunakan masker ketika berolahraga.
Seperti apa dok sebenarnya masker yang harus digunakan atau sebenarnya tidak menggunakan masker dan di rumah saja olahraganya?
Oke, sebenarnya kalau mengingat pada saat ini kita masih dalam COVID pandemic, sebisa mungkin memang kalau memang bisa olahraga di rumah, olahraga di rumah.
Terus kemudian kalau memang ingin berolahraga di luar, pastikan kondisi kita sehat dan fit dulu untuk supaya bisa berolahraga.
Di luar rumah. Dan ketika melakukan olahraga di luar rumah, pemerintah menyarankan untuk tetap menggunakan masker pada saat melakukan aktivitas fisik di luar rumah.
Artinya olahraga pun juga harus menggunakan masker.
Dan masker yang disarankan saya rasa bisa menggunakan masker apa saja, masker kain pun cukup sebenarnya.
Dan apakah menyebabkan sesak? Sebenarnya mungkin rasanya tidak nyaman, tapi tubuh kita itu punya kemampuan untuk beradaptasi.
Jadi mungkin di awal saja itu rasanya tidak nyaman.
Tetapi memang ketika yang disarankan olahraga pada saat pandemi ini adalah yang intensitasnya tuh ringan sampai sedang saja.
Jadi tentu saja kalau olahraganya ringan sampai sedang intensitasnya atau berat ringannya itu sampai ringan sampai sedang saja.
Saya rasa tidak menyebabkan sampai rasa sesak gitu, apalagi menimbulkan masalah kesehatan.
Artinya aman atau tidak, dok?
Misalnya saya ingin bersepeda atau berlari.
Lari dengan apa ya, dengan pace yang sama seperti sebelum pandemi dengan menggunakan masker, tapi sekarang aman nggak, dok?
Aman, karena kita sudah pernah melakukan literatur review dan mencari apa namanya case report ya, evidence based case report.
Apakah penggunaan masker pada saat olahraga itu menyebabkan masalah kesehatan?
Ternyata tidak dilaporkan penelitian-penelitian, bahkan ada masker khusus ya, khusus untuk olahraga.
Namanya elevated training mat yang dipakai mempunyai efek hipoksia.
Jadi seakan-akan setara pada saat kita latihan di pegunungan dengan kadar oksigen yang rendah, itu ternyata tidak dilaporkan menimbulkan efek kesehatan yang berbahaya gitu.
Jadi sudah ada penelitian-penelitiannya dan tidak pernah dilaporkan.
Jadi sebenarnya jangan kalau misalnya ada kasus yang meninggal bersepeda menggunakan masker.
Bukan karena maskernya.
Mungkin individu tersebut punya masalah jantung atau punya masalah kesehatan yang lain sehingga menyebabkan olahraga dan meninggal pada saat olahraga gitu.
Jadi ini mungkin saja yang seperti saya pernah ketemu juga dok dengan beberapa teman yang juga bersepeda, saya ketemu di jalan begitu, mereka tiba-tiba seperti serangan jantung tapi mengaku sesak napas.
Apakah ini ada urusannya dengan kapasitas paru-paru ketika mereka berolahraga kemudian menggunakan masker?
Kita diciptakan sama Tuhan, kita punya kemampuan untuk respon dan adaptif.
Jadi ketika sesak tinggal dibuka gitu. Tidak.
Tidak ada manusia atau seseorang yang bersepeda sesak terus kemudian memaksakan diri terus akhirnya sampai meninggal.
Jadi sebenarnya bukan karena masalah menggunakan masker atau tidak menggunakan masker gitu.
Tapi memang apakah ada overtraining, apakah ada olahraga yang berlebihan, apakah ada penyakit yang menyerta sebelumnya.
Itu yang sebenarnya menjadi bisa saja menyebabkan kematian.
Jadi saya rasa, saya yakin sekali bukan karena maskernya gitu.
Tapi memang ketika memang menggunakan olahraga masker tidak boleh melakukan olahraga yang intensitas tinggi.
Dan pertanyaannya adalah siapa suruh olahraga dengan intensitas tinggi pada saat COVID pandemic?
Dan kita tahu bahwa ketika kita overtraining, kita melakukan olahraga yang intensitasnya tinggi, justru akan menurunkan imunitas.
Itu poinnya sebenarnya.
Jadi berolahragalah yang ringan sampai sedang saja.
Kan tetap menggunakan masker.
Karena masker adalah faktor protektif kita selain physical distancing menggunakan masker.
Dan ketika seseorang berolahraga, physical distancing-nya cenderung failed.
Kan ketemu kan kita bergerak terus ya.
Bergerak ketemu orang, berdekatan dengan orang.
Masker merupakan salah satu faktor protektifnya kita untuk mencegah dari penularan virus.
COVID-19 ini gitu.
Atau seperti orang yang punya komorbid begitu atau punya penyakit berat jika ingin olahraga, apakah perlu alat atau indikator tambahan misalnya seperti menggunakan oximeter begitu, dok?
Boleh, boleh saja.
Dan makanya ketika kami menyarankan ketika memang kita punya problem di paru-paru, kita punya problem di pernafasan atau di jantung.
Disarankan memang olahraganya olahraga yang ringan saja.
Dan olahraganya di rumah saja gitu.
Dan cari tempat yang sepi.
Kalaupun cari tempat yang sepi, saya rasa kalau kesulitan ya tetap menggunakan masker gitu.
Jadi itu memang sebuah pilihan ya.
Jadi intinya yang jelas-jelas ingin kami sampaikan di sini adalah bahwa kita tetap harus tetap menggunakan masker.
Karena masker adalah faktor protektif.
Dan masker, beberapa penelitian, beberapa literatur tidak menyebutkan bahwa olahraga dengan menggunakan masker tidak menimbulkan masalah kesehatan yang signifikan gitu.
Artinya ini kapasitas paru-paru tidak ada problem jika memang olahraganya sesuai dengan kebutuhan ya.
Tidak terlalu keras begitu dok ya?
Betul sekali. Jadi tubuh kita tuh punya kemampuan, kita punya kemampuan untuk adaptif.
Jadi kalau misalnya kita lari agak kekencang terus kemudian agak nafas ya dipelankan.
Ketika dipelankan kita pasti nafasnya akan longgar lagi gitu ya.
Artinya menggunakan masker pun kita tetap masih bisa bernafas.
Itu yang paling penting sebenarnya poinnya.
Dan maskernya bisa macam macam, bisa masker kain, bisa medis juga dok ya?
Bisa masker kain, bisa masker medis gitu.
Dok, terakhir ini olahraga apa dok yang paling cocok misalnya kepada orang-orang yang usianya usia produktif, kemudian juga warga yang mungkin sudah manula atau sudah agak sepuh begitu, apa dok?
Olahraga yang cocok ini di masa pandemi COVID-19 seperti ini, dok?
Sebenarnya olahraga yang paling cocok adalah olahraga yang paling disukai.
Pilihlah olahraga yang ketika dilakukan tuh kita merasa happy, kita merasa senang dan mampu laksana.
Sesuaikan dengan kondisi tubuh kita.
Jadi kalau lansia ya olahraga misalnya sambil di kursi, sambil senam, kita mengikuti senam virtual yang ada di YouTube atau senam virtual osteoporosis misalnya seperti itu ya, ada di YouTube tuh ada.
Terus kemudian kalau misalnya untuk yang dewasa muda, saya rasa.
Disesuaikan sama tubuhnya, karena pada saat COVID ini cenderung banyak orang yang tadinya nggak pernah olahraga, olahraga.
Dan ketika olahraga itu langsung ikutin tren, tidak menyesuaikan dengan kondisi tubuhnya sendiri.
Itu yang menjadi poin penting.
Berolahragalah sesuai dengan kondisi tubuh kita gitu.
Jangan berkompetisi dengan orang lain, jangan melihat orang lain, tapi berolahragalah sesuai dengan kondisi tubuh kita.
Bikin kita olahraga yang bikin kita nyaman dan happy dan bermanfaat buat.

Dan jangan sampai tertular dari virus COVID gitu.
Jadi itu yang paling penting.
Ketika kita lagi nggak enak badan, ya olahraga di rumah.
Ketika kita nyaman berolahraga di luar, ya olahragalah di luar bersama anggota keluarga yang sudah kita pastikan sehat.
Karena kita nggak tahu orang lain, teman, satu komunitas belum tentu kita tahu mereka sehat atau tidak.
Nah dok, kalau soal kompetitif tadi sebenarnya teman-teman juga banyak atau masyarakat yang sebenarnya misalnya baru.
Baru mereka ikut olahraga lari, kemudian juga olahraga renang, atau kadang-kadang sekarang lagi musim triathlon, Dok.
Mereka kadang kadang saking kompetitifnya, mereka kemudian sepertinya tidak capek, tidak lelah, tapi mereka akhirnya jatuh juga, jatuh sakit juga dok.
Itu bagaimana dok untuk mengerti kondisi tubuh kita dok? Apa alarmnya dok?
Tubuh kita pasti mempunyai alarm ya.
Tubuh kita pasti mempunyai sign atau mengeluarkan sign atau sinyal-sinyal ketika tubuh kita.

Kita bisa menggunakan misalnya heart rate monitor.
Saya rasa para pesuka lari, triathlon atau berenang itu mereka menggunakan activity tracker.
Dan kita bisa melihat parameter denyut jantung misalnya.
Atau kita bisa melihat parameter heart rate.
Jadi yang paling penting sebenarnya kadang-kadang teman-teman komunitas, teman-teman yang apa ya, recreational athlete gitu ya, itu selalu mengabaikan yang namanya sign-sign dalam tubuhnya.
Kadang-kadang udah ngerasa capek atau ngerasa pegel.
Atau ngerasa sakit di lututnya, di tubuhnya.
Itu terlalu dimaksakan karena hal yang seperti hal tadi kompetitifnya itu di antara mereka. Dan.
Dan perlu saya ingatkan lagi, saat ini masih dalam COVID pandemic.
Jadi kompetisi race juga belum ada dalam beberapa waktu dekat ini.
Atlet kita aja, atlet Indonesia saja masih belum intensitas yang tinggi.
Belum pada peak latihannya gitu.
Kenapa kita yang bukan atlet kita berkompetitif gitu. Itu.
Itu yang perlu diingatkan sih bahwa goalnya adalah untuk menjaga kebugaran.
Bukan untuk meningkatkan kebugaran atau mencapai personal best pada saat pandemi ini.
Itu poinnya sebenarnya.
Kesehatan kita jauh lebih penting gitu.
Daripada cedera atau overtraining atau sampai turun imunitasnya gitu.
Intinya jangan overtraining, tetap pakai masker karena masker aman digunakan untuk berolahraga selama itu sesuai dengan kapasitas.
Dr. Andi sudah bergabung bersama kami malam hari ini.